Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berencana memanfaatkan satu lajur di Jalan Tol Lingkar Dalam Kota.
Untuk pesepeda pada Minggu pagi.
Rencana ini diajukan atas dasar tingginya peningkatan pengguna sepeda setiap pekan.
Wacana ini menarik perhatian masyarakat, khususnya para pesepeda.
Kalau bisa sementara operasional kendaraan di stop, mungkin saya setuju.
Cuman kalau bersamaan dengan kendaraan masih tetap beroperasi.
Saya pikir itu cukup bahaya karena di jalan tol ada pecah ban.
Kita nggak pernah tahu itu kapan terjadi dan bisa menubruk pesepeda yang nanti kemungkinan masuk.
Jalan tol khusus sepeda kayaknya enggak ya.
Jalan tol itu kan peruntukannya untuk kendaraan yang kecepatannya tinggi.
Terus banyak truk, banyak kendaraan besar.
Personally saya sih setuju, cuma ada catatan bagaimana dengan keamanannya.
Sebenarnya sepeda itu yang di.
Dibutuhkan ketika dia tidak berada di jalurnya, keamanannya bagaimana?
Ketika nanti dari Pemprov bisa memastikan keamanan, saya kira aman sih, dan saya setuju.
Pakar Transportasi Universitas Tarumanagara Leksmono Suryoputranto menilai,
Jalan tol tidak tepat digunakan oleh pesepeda.
Apalagi digunakan bersamaan dengan kendaraan roda 4 atau lebih yang melaju dengan kecepatan tinggi.
Tidak sesuai sebenarnya penempatannya di jalan tol.
Jadi itu sebenarnya secara pribadi saya mengatakan sangat membahayakan.
Walaupun katakanlah akan ditutup gitu ya.
Namun kan ini kan berarti ada sesuatu peralihan, nanti ada fase-fase transisi.
Nah itu nanti akan mungkin agak kurang selamatnya di situ.
Leksmono menambahkan, Pemprov DKI Jakarta pun sebaiknya mengkaji ulang rencana ini.
Dari berbagai aspek dan pertimbangan.
Maulida, Indra Hadi, Jakarta.